Berikut ini kami tampilkan daftar perolehan medali sementara di ajang Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou hingga Selasa pagi ini pukul 5.30 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 1 emas, 1 perak, dan 4 perunggu.
Indonesia bertengger di posisi ke-8 klasemen sementara.
Tiongkok memimpin jauh di urutan pertama dengan 39 emas, 21 perak, dan 9 perunggu.
Korea Selatan menyusul dengan 10 emas, 10 perak, dan 13 perunggu.
Sedangkan Jepang berada di posisi ketiga dengan 5 emas, 14 perak, dan 12 perunggu.